Sudah lebih dari 3 tahun, Sarlan Abdul Rahman menanam vanili di pekarangan rumahnya di Kecamatan Sawangan, Magelang, Jawa Tengah.
Pensiunan pegawai negeri sipil ini memilih mengisi hari tua dengan kegiatan menanam vanili karena dianggap tidak merepotkan.
Aktivitas pengawinan putik dengan benang sari atau polinasi ini misalnya.
Biasa dilakukan dalam rentang waktu pendek, yaitu sekitar 3 jam saja, mulai pukul 6 hingga pukul 9 pagi.
Karena vanili itu disarankan kalau pakai sebagian besar harus berasal sebagai nutrisi organik.
Ilmu budidaya vanili ini didapat Sarlan dari Geraldi Bonaventura Pinotoan atau biasa dipanggil Gary.
Gary terinspirasi setelah bekerja bersama saudaranya yang juga petani vanili di Bekasi, Jawa Barat.
Kini Gary telah bermitra dengan 17 petani di sejumlah pulau seperti Jawa, Sumatera,
Nusa Tenggara dan Papua.
Dalam kerjasamanya, Gary memastikan vanili bisa menghasilkan cuan.
Bisa kita estimasikan untuk omset atau pendapatan dari lahan seperti ini aja bisa tembus mungkin sekitar 2 sampai 3 M.
Jadi untuk mendapatkan 1 M itu dalam satu tahun, setidaknya punya lahan 5 kali 5 atau sekitar 10 kali 5 lah.
Dengan jarak tanam yang dirapatkan.
Untuk meningkatkan harga jual.
Gary memilih menjual vanili ke luar negeri.
Vanili diekspor ke tiga negara, yaitu Malaysia, Australia, dan Belanda.
Dengan sistem yang transparan, Gary yakin petani yang bermitra dengannya akan mendapatkan harga lebih baik.
1 kilo di Indonesia, kemungkinan itu hanya sekitar 3 juta, 4 juta lah.
Itu udah termasuk rendah. Kalau di tahun 2023.
Sedangkan untuk saat ini harga vanili ketika kita ekspor di beberapa negara.
Itu udah tembus sampai 8 juta.
Vanili sering disebut juga emas hijau karena menghasilkan cuan fantastis dengan perawatan mudah serta bisa menggunakan lahan yang sempit.
Mas hijau lainnya adalah rumput laut.
Nah, di Kepulauan Seribu kurang lebih 150 ton rumput laut dihasilkan selama setahun oleh para pembudidaya.
Ada beragam jenis metode penanaman rumput laut yang bisa dilakukan.
Namun di Kepulauan Seribu, metode tanam yang dipakai adalah metode dasar atau bottom method.
Berarti sepanjang hamparan ini nih ibaratnya sawahnya kalau lagi di darat ya. Iya.
Karena saya baru sadar ketika di atas mata dia nggak gitu kelihatan, tapi ketika kita turun.
Itu di bagian bawahnya tuh udah ada kayak garis lurus panjang membentang, itu si bibit rumput lautnya.
Setelah ditanam selama minimal 45 hari, rumput laut dapat dipanen.

Panen nelayan bisa mendapatkan 50 sampai 100 kg rumput laut.
Bila cuaca tengah terik, proses penjemuran hanya memakan waktu 3 hari.
Namun bila sedang musim penghujan, rumput laut biasanya baru akan mengering setelah 1 hingga 2 pekan.
Kita dari sini kita olah ke jualnya ke pengepul, ada pengepulnya.
Dari pengepul paling dibawa ke PT. Ke
Dibawa ke perusahaan.
Kebanyakan sih katanya sih buat alat-alat kosmetik, rumput laut.
Beda buat yang konsumsi beda ya.
Terdapat dua jenis rumput laut yang dihasilkan dari tempat ini.
Pertama yang dijual dalam bentuk rumput laut kering asin.
Dan yang kedua adalah rumput laut kering tawar yang biasa diolah menjadi aneka makanan.
Meski harga rumput laut sering kali tidak stabil.
Salah satu cara untuk menaikkan harga rumput laut di pasaran adalah dengan mengolahnya menjadi beragam kudapan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Penyakit diabetes dikenal sebagai mother of all disease.
Karena merupakan induk atau ibu dari penyakit-penyakit lain.
Seperti hipertensi, penyakit jantung dan pembuluh darah,
Stroke, gagal ginjal, hingga kebutaan.
Seringkali penyakit diabetes dianggap sebagai penyakit orang dewasa.
Padahal penyakit diabetes tidak hanya menyerang orang dewasa,
Tetapi juga pada anak-anak.
Berdasarkan data Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Kasus diabetes pada anak di tahun 2020.
Tercatat meningkat hingga 70 kali lipat sejak 2010 lalu.
Data IDAI ini mencatat ada sekitar 1.645 anak di Indonesia.
Mengalami diabetes yang tersebar di sejumlah kota di Indonesia.
Mulai dari Jakarta, Surabaya, Palembang, hingga Medan.
Dengan laporan paling banyak berasal dari kota Jakarta dan Surabaya.
Dari data jumlah anak dengan diabetes yang dikeluarkan Ikatan Dokter Anak Indonesia,
Sebaran kasus paling banyak adalah anak pada rentang usia 10 hingga 14 tahun.
Sebanyak 46,23%.
Persen lainnya berusia 5 hingga 9 tahun.
Persen berusia 0 hingga 4 tahun.
Dan 3% diderita anak usia lebih dari 14 tahun.
Diprediksi data jumlah anak penderita diabetes tersebut akan terus naik.
Karena selain data belum mewakili seluruh daerah,
Banyak kasus yang tidak terdiagnosis.
Indonesia merupakan salah satu negara di dunia yang memiliki jumlah penderita diabetes yang sangat tinggi.
Dan jumlahnya pun meningkat dari ke tahun.
Dan tentu saja ini merupakan sesuatu yang sangat mengkhawatirkan.
Apalagi diabetes ini bisa dikatakan adalah the mother of all diseases.
Jadi ibu dari semua penyakit.
Nah, bukan saja diderita oleh orang dewasa.
Tapi anak-anak pun sekarang sudah mulai menderita diabetes.
Nah, tentu saja kita juga perlu memahami apa sih sebenarnya penyakit diabetes ini.
Dan tipe tipenya serta pencegahannya.
Sehingga kita bisa mendapatkan informasi yang benar dan juga paham ya mengenai diabetes ini.
Kali ini kita perlu belajar mengenai apa itu saja diabetes yang bisa diderita oleh anak-anak.
Saya sudah ditemani oleh Dr. Piprim Basarah Yanuarso.
Yang merupakan juga seorang ini ketua dari Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Dr. Piprim, apa kabar?
Apa kabar, Mbak?
Dan kalau saya lihat ini ya sebenarnya.
Terus terang saya kan di dunia televisi sudah cukup lama.
Dan saya juga sudah sering mewawancara.
Wawancarai khususnya mengenai kesehatan.
Nah, yang paling berkesan bagi saya ini adalah jumlah penderita diabetes di Indonesia.
Yang semakin lama itu semakin meningkat.
Dan ini kalau saya lihat ya mungkin karena pola hidup, pola makan dan lain sebagainya.
Tapi katanya jumlah penderita diabetes yang masih dikatakan anak-anak.
Ya, di atas 10 tahun, bahkan di atas 5 tahun itu jumlahnya juga meningkat.
tinggi pada tahun dua ribu dua puluh tiga dibanding tahun dua ribu
Bisa dijelaskan mungkin dari segi statistiknya, dok?
Jadi kita menghitung prevalence ya.
Artinya jumlah kumulatif penderita diabetes pada anak.
Itu dari 2010 yang kejadian cuma 0,028 per 100 ribu.
Meningkat menjadi 2 per 100 ribu.
Jadi kalau 2 dibagi 0,028 itu kan sekitar 70 lebih lah.
Namun memaknainya begini, bisa jadi itu berbarengan dengan penemuan kasus.
Atau pencatatan kasus yang juga meningkat.
Seiring dengan awareness dari para dokternya, juga masyarakat terhadap diabetes pada anak.
Sehingga penemuan kasusnya pun ikut meningkat.
Walaupun secara real di lapangan bisa saja masih banyak sebetulnya kasus-kasus diabetes pada anak.
Yang tidak tercatat atau tidak terlaporkan.
Oke, jadi ini bisa fenomena gunung es itu yang pertama.
Sehingga bisa jauh lebih tinggi dari angkanya.
Tapi kalau diangkakan sekarang kira-kira berapa?
Data per Januari itu 1.600.
Jadi hampir 1.700 ya.
Nah, ini katanya 70 kali lipat dibanding dari 2010 yang kemungkinan karena sudah lebih banyak orang yang mendeteksinya.
Dan ini sudah dicatatkan sebagai statistik.
Tapi ini sangat mengkhawatirkan.
Bisa, apalagi kalau ini merupakan fenomena gunung es.
Apa yang terjadi antara 2010 sampai 2023 pada pertumbuhan anak-anak di Indonesia?
Kalau Pak Piprim sendiri melihatnya apa yang berbeda?
Baik dari pola makannya, dari habitnya, dan lain sebagainya.
Karena tahun 2010 kan lumayan ya, 13 tahun yang lalu.
Jadi memang diabetes pada anak itu kan ada sebagian besar dua tipe ya.
Tipe 1 dan tipe 2.
Kalau tipe 1 itu diabetes karena kerusakan kelenjar pankreas.
Dia tidak bisa memproduksi insulin.
Jadi ini kelainan bawaan atau genetik?
Lahirnya normal, tetapi karena suatu proses ada sel-sel imunitas yang kemudian merusak.
Kelenjar pankreasnya sendiri dan membuat sel-sel beta Pulau Langerhans itu tidak bisa memproduksi insulin.
Padahal insulin kan kita tahu untuk metabolisme glukosa ya.
Jadi karena glukosanya tidak bisa masuk ke dalam sel, tidak di metabolisme, gula darahnya sangat tinggi.
Pada tipe 1 ini, karena tidak ada produksi insulin sama sekali, ketika sel-sel tubuh itu tidak bisa menggunakan glukosa sebagai bahan bakar.
Dia akan menggunakan keton sebagai bahan bakarnya.
Dan produksi keton pada diabetes tipe ini tidak terkendali.
Bisa sangat tinggi kadarnya, di atas 20-25 milimol.
Itu yang menyebabkan kemudian pasien ini sering dideteksi pada saat dia mengalami koma.
Jadi gula darahnya sangat tinggi, ratusan, ketonnya juga sangat tinggi.
Dan asidosis berarti kan tubuhnya asam.
Iya, betul asam.
Kenapa? Karena pembentukan keton tidak terkendali ini karena remnya blong.
Rem pembentukan keton ini adalah insulin.
Jadi pada orang-orang normal, walaupun katakanlah puasa selama berhari-hari, itu ketonnya terbentuk tapi ada remnya, yaitu insulin.
Tapi pada anak-anak tipe 1 ini dia nggak ada remnya.
Jadi sudah terlambat ya sebenarnya.
Iya, dia sebenarnya sudah diabetesnya sudah cukup lama.
Kalau kita bicara anak ini dari rentang usianya itu seperti apa?
Dan biasanya ini kan pasti ada simptomnya, ada gejalanya.
Ya, baik orang tua maupun dokter gitu, perhatikan supaya jangan sampai koma dulu.
Baru dianggap ini tipe menderita tipe diabetes 1.
Jadi diabetes baik tipe 1 maupun tipe 2 itu kan memang gejalanya diabetes ya.
Gejala diabetes itu kita kenal kalau istilah medisnya polidipsi, poliori, polifagi.
Jadi dia banyak apa namanya?
Banyak minum, banyak makan, banyak kencing.
Dan tubuhnya kurus.
Jadi gejala-gejala seperti ini harusnya menjadi awareness ya.
Kalau anak itu banyak minum, banyak makan, kencingnya juga banyak, ya, ini ada apa nih?
Biasanya kalau anak-anak seperti ini paling ideal dilakukan check up gula darahnya seperti apa kadarnya. Ya.
Atau kalau anak-anak sekolah bisa juga periksa gula dalam urinnya.
Terutama untuk tipe 2 ya.
Tipe 2. Tapi kalau yang paling akurat memang pemeriksaan kadar gula darah.
Dan ini biasanya rutin dilakukan. Biasanya kan anak kalau kecil sering dokter, mereka selalu kesehatannya diperiksa, divaksin dan lain sebagainya.
Apakah ini merupakan SOP yang dilakukan oleh dokter anak?
Wah, ini apalagi sekarang.
Sebetulnya untuk medical check up pada anak itu ya memang belum terbiasa ya kita kan.
Karena medical check up itu pada orang-orang dewasa, apalagi lansia ya.
Nah, pada anak-anak memang kita lakukan pemeriksaan laboratorium atas indikasi.
Jadi memang dokter harus menyadari ketika pasiennya itu ada kecurigaan ke arah diabetes, pada saat itulah seharusnya memang dia lakukan medical check up.
Setidak-tidaknya dicek darah rutinnya.
Dengan gula darahnya seperti apa, gula darah sewaktu.
Itu akan bisa cepat mendeteksi sebetulnya.
Nah, ini mungkin juga untuk orang tua ya, karena orang tua kan pasti dia tahu, mungkin dia melihat anaknya kok maunya pipis terus atau berat badannya turun dan lain sebagainya.
Rata-rata ini pada usia berapa tipe 1 ini mulai menunjukkan simptom atau gejala yang mau tidak mau si orang tua juga harus lebih
Jeli lah. Ya. Jadi ini bisa.
Apakah bisa baby juga misalnya?
Jadi kalau sebagian besarnya itu usia 10 sampai 14.
Usia sekolah ya. Usia sekolah.
Di bawah itu usia 5 sampai 6 sampai 7 itu juga bisa.
Dan di bawah itu juga bisa.
Tapi urutan terbanyaknya itu di.
sekitar sepuluh sampai empat belas tahun
Sampai 14 tahun.
Jadi pada anak-anak yang mengalami gejala tadi, ya seharusnya orang tua kalau mencurigai, ya, dan mungkin tidak ada salahnya juga sekali-sekali medical check up lah, ya sekeluarga gitu. Ceklah gula darahnya seperti apa.
Apakah ini bisa keturunan juga kalau misalnya orang tuanya diabetes, apakah anaknya juga kemungkinan untuk diabetes? Ada faktor genetik atau lebih karena faktor budaya?
Kebiasaan hidup maupun pola makan di rumah, dok?
Faktor genetik tentu ada, terutama nanti yang tipe 2 ya. Faktor genetik itu biasanya terkait dengan tipe 2.
Tapi faktor genetik tidak akan terjadi kalau pola makan, gaya hidup pada anak-anak dan orang keluarga itu ya baik. Ya. Ini untuk tipe 2 ya.
Ya, untuk tipe.
Kalau tipe 1 kan memang sudah ada kerusakan tuh.
Dan ini memang sudah.
atau imun itu
Ada ininya lah, ada risetnya bahwa ini autoimun.
Ini sesuatu hal yang baru diketahui autoimun atau dari dulu? Karena kata-kata autoimun sekarang kalau saya interview ya dokter, wah ini autoimun, wah ini autoimun gitu.
Apakah ini memang sesuatu yang baru diketahui?
Sebetulnya ini sudah sejak lama.
Sudah lama ya.
Sejak lama sebetulnya bahwa tipe 1 itu memang kerusakan kelenjar pankreasnya ya.
Dan itu nanti dibedakan.
Oleh pemeriksaan C-peptide itu ya, untuk membedakan apakah ini tipe 1 atau tipe
Jadi nanti dokter yang bisa menentukan.
Karena tata laksananya tentu sangat berbeda.
Kalau yang tipe 1, karena pankreasnya tidak bisa memproduksi insulin, dia butuh injeksi insulin sepanjang hidupnya.
Diabetes tipe 1 biasanya kurus-kurus karena lemaknya habis untuk energi alternatif di otaknya.
Hanya saja masalahnya.
Gula darah yang tinggi plus produksi keton oleh liver yang tidak terkendali karena insulinnya nggak ada.
Ini yang bikin masalah.
Keton itu kalau banyak banget, tinggi banget ya asam.
Jadi ketoasidosis tadi.
Itu bikin koma.
Nah, kalau dari kita mendapatinya sejak usia anak ya, tipe satunya.
Nggak ada penyembuhannya, nggak ada obat untuk menyembuhkan.
Jadi kalau diabetes itu dikontrol.
Tapi tidak bisa disembuhkan. Tidak.
Tipe 1 karena tidak ada produksi insulin, otomatis dia harus selalu diberikan insulin.
Ya, khususnya insulin yang untuk basalnya itu.
Yang disuntikan di malam hari.
Itu untuk insulin basalnya ya.
Kalau insulin yang kerja cepat itu kan tergantung jumlah karbohidrat yang dia makan.
Tapi insulin basal itu harus mau tidak mau dia harus diberikan di malam hari.
Nah, ini kembali lagi ke pemahamannya.
Kan kita pankreas yang memproduksi insulin.
Gara-gara autoimun pankreasnya tidak memproduksi atau memproduksi dalam jumlah kecil.
Sehingga si insulin ini dia yang buka pintu lah untuk.
Gula.
Gulanya masuk ke sel karena dari sel itu kita mendapatkan energi.
Nah, kalau ini tidak terjadi, apa yang terjadi pada gula darah itu, dok?
Dan apa yang nanti bisa menyebabkan yang tadi disebut keto.
Asidosis itu dan bahkan koma.
Dan berapa lama kira-kira rentang waktu sebelum sampai pada tahap yang mengkhawatirkan itu?
Jadi kalau katakanlah diabetes tipe 1.
Sudah anaknya tadi ya.
Banyak makan tapi kurus.
Anaknya juga not well doing gitu ya.
Karena energinya kan nggak bisa Dan
Katanya ini kan kita kalau bahasa Indonesia kan kencing manis ya.
Kencingnya memang mengandung gula.
Ya, karena gula darahnya tinggi banget.
Jadi urinnya pun positif mengandung gula.
Nah, anak-anak yang seperti ini.
Akan mencari energi alternatif.
Untuk otaknya terutama.
Keton itu kan diproduksi di liver.
Diambil dari lemak.
Oleh karena itu, diabetes tipe 1 biasanya kurus-kurus.
Karena lemaknya habis untuk energi alternatif di otaknya.
Hanya saja masalahnya.
Gula darah yang tinggi plus produksi keton oleh liver yang tidak terkendali karena insulinnya nggak ada.
Ini yang bikin masalah.
Keton itu kalau banyak banget, tinggi banget, dia asam.
Dan apa yang terjadi kalau darah kita atau tubuh kita terlalu asam?
Jadi ketoasidosis tadi.
Itu bikin koma.
Dan itu butuh dirawat di ICU.
Butuh tata laksana yang khusus.
Untuk pakar ya.
Oleh pakar yang kompeten untuk masalah diabetik ketoacidosis.
Biasanya setiap dokter anak dia paham untuk tata laksana.
Jadi mesti kasih insulin. Ya.
Dikasih cairan supaya nggak dehidrasi dan seterusnya.
Nah, setelah misalnya tadi disebutkan rata-rata orang mendeteksinya ketika dia sudah ketoasidosis ini sudah koma.
Kan berarti kan sudah, ini kan fatal kan jadinya kalau sudah tahap ini.
Ini bagaimana ini penanganannya dan kira-kira seberapa inilah dari segi usianya dan apa.
Kalau sudah asidosis ini yang terjadi kepada perkembangan maupun pertumbuhan si anak itu.
Baik secara fisik maupun secara mental.
Anak yang sudah kena ketoasidosis diabetes.
Biasanya sudah berapa lama dia mengidap?
Bisa jadi dia baru beberapa bulan ya.
Nggak ketahuan ya gejala awal tadi sampai kemudian gula darah tinggi sekali.
Nggak dapat suntik insulin.
Atau penderita yang sudah ketahuan diabetes tipe 1, tapi kan begini masalahnya.
Remaja ini problemnya bosen dia.
Tidak ada dukungan dari keluarganya, atau tidak ada akses ke insulin misalkan ya.
Tidak ada akses.
Jadi padahal dia kan harus dapat insulin karena nggak ada produksi sama sekali kan.
Nah, yang begini-begini ini juga jadi masalah tersendiri.
Jadi selain kasus baru yang memang nggak ketahuan dan nggak dapat insulin.
Ada juga kasus-kasus lama yang bosen, nggak mau suntik lagi karena dia sudah merasa, aduh ngapain sih aku.
Apalagi ini kan usia anak sekolah, remaja, mereka juga mungkin merasa, wah, kenapa kok saya harus.
Oleh karena itulah selain dukungan medis juga butuh dukungan psikologis.
Oleh karena itu ada komunitas-komunitas diabetes sama penderita dibina oleh pakar-pakar endokrin anak ya.
Mereka biasanya bikin diabetic camp misalkan.
Jadi situ ada edukasi terutama pasien-pasien baru.
Diedukasi oleh seniornya bersama dokter-dokternya dengan di camp khusus.
Itu nanti diajarin bagaimana penyuntikannya, bagaimana nutrisinya, dan seterusnya.
Oh, jadi sudah ada ya?
Sudah ada diabetic camp itu.
Dan itu teman-teman ahli endokrinologi anak di Indonesia, dia membuat komunitas seperti itu.
Nah, kalau dari ini kan Dr. Iprim dari Ketua Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Semua bahannya habis.
Memang dibutuhkan kesabaran jika ingin mencoba makanan yang sedang viral di media sosial.
Karena kita sering kali harus mengantri terlebih dahulu.
Berita ini juga menjadi informasi terakhir hari ini.
Jangan lupa untuk terus menyaksikan informasi menarik dan banyak diperbincangkan lainnya di Mata Viral ya.